Sakit perut. Sakit perut? Iya. Kenapa?
Lapar. Iya. Lapar, lapar, akhirnya aku.
Jakarta, tempat jutaan orang mengadu nasib dan menggapai mimpi. Tak semuanya berhasil. Seperti
Yang bisa ditemui di balik megahnya gedung stadion olahraga bertaraf internasional di.
Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Tak jauh dari sana, tepatnya di bantaran rel kereta Papanggo, terdapat permukiman kumuh yang padat.
Dan di antara deretan bangunan yang tak layak huni itu, tinggallah Sene. Sudah berbulan-bulan perempuan
Tua itu hanya bisa meringkuk di kamar yang sangat sederhana. Sakit di sekujur tubuhnya membuat Senih.
Tak bisa bergerak banyak.
Jadi saya sengaja datang ke sini. Jadi ini adalah kediaman dari Nenek Sene yang tinggal di pinggiran.
Rel di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara. Bisa kita lihat sendiri kondisinya. Nenek.
Hanya bisa terbaring seperti ini karena penyakitnya.
Dan tempat tinggalnya tuh seperti ini, sederhana banget. Jadi nenek ini.
Badannya lumpuh, tidak bisa bergerak.

Badannya, jadi yang masih bisa digerakkan itu hanya bagian.

Ya, di atas terpal yang dialasi triplek.
Bangunan yang terbuat dari kayu dan bambu yang sudah lapuk itu benar-benar bukan tempat yang
Ideal untuk dijadikan rumah, apalagi bagi Sene yang sedang sakit dan tinggal sendirian. Suara kereta kenceng banget. Kenceng banget, geter loh ini. Iya. Tanah.
Goyang udah goyang. Iya, goyang ya, Nek. Kalau ada kereta nenek kaget gak, Nek? Enggak.
Enggak, udah biasa, Nek. Biasa.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit? Kaki, tangan. Tangan. Terus kepala sakit?
Pagi-pagi sakit. Badannya sakit juga? Iya. Pusing? Kenapa, Nek? Kepala sakit. Ini menelukan.
Sakit juga ininya.
Kayak pusing gitu? Ya.
Mau kalau bapak kenapa?
Perut keluar. Sakit perut.
Tetesan air mata Sene mengisyaratkan kehidupannya yang berat.
Namun Sene tahu cara terbaik menghadapi cobaan hidup.
Adalah pasrah dan sabar.
Satu-satunya hiburan Sene adalah kehadiran putrinya, Heni.
Meskipun sebenarnya kehidupan anak perempuannya itu juga tak kalah susahnya.
11 tahun terakhir.
Heni, suaminya Baron, dan tiga anaknya tinggal bersebelahan dengan.
Tentu, tinggal di bantaran rel kereta api bukanlah mimpi mereka.
Tempat itu bahkan sangat tak layak untuk ditinggali dan berbahaya.
Namun mereka tak punya pilihan lain.
Bisingnya suara kereta dan hempasan angin kencang ketika kereta melintas.
Menjadi hal yang biasa mereka rasakan setiap hari.
Banget ya, Bu. Tuh anginnya aja sampai kerasa ke sini nih. Geter lagi di sini. Ini gimana Ibu tinggal di sini, Bu? Dengan suara-suara terus getaran kayak gini. Udah biasa. Udah biasa ya?
Mereka juga tahu tanah yang mereka gunakan untuk membangun rumah adalah milik negara.
Mereka harus siap digusur. Bu, dari tahun 2011 ya, Bu, ya? Jadi ikut suami ke sini, mendirikan bangunan di sini atau
Emang bangunannya udah ada saat itu? Bangunan sih udah ada, cuman karena ya nggak tahu deh teman itu sama saya numpang gimana nggak tahu. Pokoknya sih judulnya nggak ngontrak gitu. Nggak ngontrak, nggak bayar? Nggak. Oke. Suruh nempatin.
Apa bagaimana nggak tahu. Akhirnya nempatin di sini dari 2011.
Gitu. Terus bareng terus sama nenek. Iya. Berarti nenek itu terus.
Nempel sama ibu.
Nenek gitu ya sama Pak Baron. Bu, kalau di
Bangunan ya Bu ya sebenarnya. Itu gimana Bu? Ya, kalau saya mah kan ikutin suami, jadi nggak tahu suaminya dapat bagaimana kan ikutin. Terus kalau
Kalau misalnya nanti tiba-tiba ada.
tahu ngontrak tahu gimana nggak tahu
Udah ada bayangan?
Nenek gimana, Ibu?
Pasti di bawah saya.
Nggak mungkin ditinggal.
Himpitan ekonomi jadi penyebab utama.
Heni dan keluarganya nekat tinggal di sana.
Bagi mereka, bangunan kumuh yang mereka tempati adalah rumah terbaik dan paling nyaman yang mampu mereka dirikan.
Jatuh dia nggak pernah ngomong.
Nah, udah mau sebulan baru ngomong.
diurut sekali begini langsung
nggak bisa jalan
gatah positif gitu
tetap dianggap seperti kendaraan guna juga

kebanyakan kalau di bawah listenin
bisa ya sendiri
Pagi itu Heni ingin memandikan ibunya.
Untuk mandi dan sanitasi, keluarga itu menggunakan air tanah dari sumur kecil.
Yang dibuat berdekatan dengan bilik bangunan.
Di bilik Sene tidak ada kamar mandi.
Semua aktivitas mulai dari tidur, makan, mandi hingga buang air.
Dilakukan di ruangan yang sama.
Dengan penuh kesabaran, Heni membersihkan tubuh ibunya.
Bilasan air dingin membuat tubuh Sene menggigil.
Karena harus membersihkan lantai terpal yang juga digunakan Sene untuk tidur.
Tubuh Sene harus dipindahkan.
Setiap kali rutinitas itu dilakukan.
Sene selalu merintih kesakitan.
Jelas, penyakit yang dideritanya bukan penyakit ringan.
Udah ada lah mau setahun, 6 bulan lebih.
Awalnya gimana? Pas lagi akhirnya tiba-tiba langsung drop atau gimana?
Jatuh dia nggak pernah ngomong.
Nah, udah mau sebulan baru ngomong minta diurut.
Nah, diurut sekali begini langsung.
Nggak bisa jalan.
Kan karena sayang ya nggak ditinggalin lah.
Hingga saat ini Sene belum pernah berobat ke dokter.
Alasannya tak ada uang.
Meski mempunyai kartu Indonesia Sehat.
Sene dan Heni tak punya biaya untuk menyewa mobil.
Selain itu, Heni juga harus bisa membagi waktu karena saat ini. Iya.
Anaknya yang paling kecil baru berusia 5 bulan dan tidak bisa ditinggal.
Hanya karena uang sewa mobil dan waktu.
Membuat penyakit Sene dibiarkan tanpa penanganan medis.
Udah pernah diobatin seperti apa?
Paling ya obat warung aja.
Kayak di sini saya gitu.
Kayak yang tadi Bawan bilang.
Cuman kan saya nggak mampunya sehari dua hari sekali tuh.
Suami saya tahu sendiri.
Keadaan dapat uangnya ya kadang 20.
biarkan enggak aja

Bisa tiduran, Senei.
Merepotkan orang lain.
Setidaknya ketika makan.
saya harus melihat suara ajaan juga sama senja
Karena memang kondisi fisiknya.
Agak kurang memungkinkan untuk bisa makan.
Seperti orang pada umumnya gitu. Cuman.
Kalau Bu Heni ataupun orang lain.
Untuk nyuapin tuh neneknya nggak mau.
Enaknya makan sendiri ya, Nek.
Suapin sama saya ya, Nek. Mau?
Kehidupan Sene memang ditopang oleh Heni dan keluarganya.
Padahal suami Heni hanyalah bekerja sebagai kuli serabutan.
Seperti hari itu.
Demi mendapatkan uang, Baron mengumpulkan pasir.
Ini namanya harus keringet-keringetan dulu.
Jadi memang Pak Baron ini.
Dapetin uang ini dari
Truk pasir.
Yang tidak terjual ya Pak ya.
Terus Pak Baron ambil, kerukin.
Lalu diayak lagi.
Dan akhirnya dijual.
Tapi belum tentu truk pasirnya itu.
Datang setiap hari dan belum tentu juga ada pembeli.
Yang mau datang setiap hari membeli.
Memang butuh tenaga, sabar.
Untuk bisa punya uang. Ya, Pak.
Tanjung Priok panas banget, ya Allah.
Ya, demi keluarganya.
Baron rela bersimbah peluh.
Jika ia tak bekerja.
Anak, istri, dan mertuanya tidak bisa makan.
Penghasilan yang didapat Baron memang tak sebanding.
Dengan kerja berat yang dilakukannya.
Namun Baron tetap bersyukur.
Paling tidak, ia dapat menghidupi keluarganya.
Si pasien ini merasakan sakit.
Dia tidak mau menggerakkan organ kakinya.
Posisinya sama terus seperti itu.
Sehingga terjadi kontraktur.
Kalau dibilang kita mengharapkan untuk jadi seperti kita.
Sepertinya sulit.
Sene yang makin parah.
Kami dari tim Berbuat Baik memutuskan untuk membawa Sene ke rumah sakit.
Karena Sene tidak bisa bergerak sama sekali, tubuh Sene harus digendong untuk bisa keluar rumah.
Proses itu dilakukan dengan sangat hati-hati.
Salah menyentuh saja bisa membuat Sene kesakitan.
Menyewa angkot, kami pergi ke rumah sakit.
Penyakit Infeksi RSPI.
Saroso, Jakarta Utara. Sebenarnya jarak
Rumah sakit dan bilik seni.
Km. Di IGD rumah sakit.
Sene langsung menjalani sejumlah pemeriksaan.
Apanya nih yang sakit nih, Ibu? Paha juga. Paha, paha bisa digerakkan nggak? Tangan. Enggak. Enggak. Kaki kiri bisa digerakkan? Enggak juga. Enggak juga. Bisa jalan sebelumnya? Sebelumnya udah, ini udah 6 bulan bisa jalan. Wah. Udah 6 bulan tidak bisa jalan seperti ini.
Sene juga menjalani pemeriksaan ronsen untuk mengetahui kondisi.
Bagian dalam tubuhnya.
Hasil ronsennya terjadi itu sebenarnya tidak kelihatan patah ya.
Cuman sudah terjadi kontraktur.
Kontraktur di hip kanan.
Itu mungkin pada saat 6 bulan, 4 bulan, 6 bulan dia jatuh ya dari info dari keluarganya.
Tidak segera dibawa ke rumah sakit.
Tidak ada penanganan, didiamkan.
Nah, si pasien ini merasakan sakit.
Dia tidak mau menggerakkan.
Organ kakinya posisinya sama terus seperti itu.
Sehingga terjadi kontraktur.
Kalau dibilang kita mengharapkan untuk jadi seperti kita, sepertinya sulit ya.
Sulit ya untuk seperti normal, seperti kaki seperti semula.
Tapi itu akan di handle nanti oleh dokter ortopedi rehabilitasi medik.
Nah, nanti kita bisa lihat nanti perbaikannya apa dari penanganan mereka.
Sebenarnya dokter meminta Sene untuk dirawat.
Namun Heni memutuskan membawa kembali Sene pulang.
Alasannya ia tak sanggup menanggung biaya lain.
Meski biaya pengobatan ditanggung pemerintah.
Ya, butuh waktu serta kesabaran penuh untuk memulihkan kembali kesehatan Sene.
Dengan kondisi yang serba terbatas, ikhtiar itu harus dilakukan dengan tabah dan ikhlas.
Ketika kembali ke rumah, kami memberi kejutan kecil untuk Sene dan keluarganya.
Sembako untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, dan selimut.
Kemudian pihak rumah sakit juga memberikan matras kesehatan untuk alas tidur Sene.
Nah, ini ada lagi.
ini tim berbuat baik ini sama dari donatur
Berbuat Baik, dari tim Berbuat Baik, Bu, sama dari donatur ada yang.
Boleh kita cobain yuk, Bu.
Apa yang kami berikan memang belum menjawab kebutuhan Sene dan keluarganya.
Mereka masih membutuhkan banyak bantuan agar bisa bertahan dari kerasnya hidup.
Jadi maukah Anda, sahabat-sahabat berhati baik, mau berbuat baik untuk mereka?